Kau kenal dengan mereka?
Ya, aku kenal.
Dan juga adikku.
Aku merasa sudah membaik.
Apakah kau tahu?
Di mana keberadaan ibundaku sekarang?
Gusti Ratu Subang Larang.
Sedang berada di kamarnya.
Sejak pulang di awal malam tadi.
Gusti Ratu Subanglarang tidak terlihat.
Keluar dari kamarnya.
Sepertinya ibunda kurang sehat.
Aku ingin bertemu dengan ibunda.
Ah, tunggu, Raden.
Apakah perlu untuk aku antar?
Aku bisa sendiri.
Aku tidak ingin merepotkanmu.
Baiklah kalau begitu, Raden.
Aku mohon berhati-hati.
Kematianmu tinggal menunggu waktu.
Raden Kian Santang.
Oh, jadi seperti itu caramu bermain.
Kau memang benar-benar ular yang sangat berbisa.
Sehingga kau mengatakan hal yang demikian.
Dulu, saat Raden Walang Sungsang yang menjadi pemangku raja.
Kau mendekatinya dan kau mencari perhatiannya.
Lalu, saat sekarang Raden Kian Santang yang menjadi pemangku raja.
Kau juga melakukan hal yang sama.
Lama-lama akan aku singkirkan juga perempuan ini.
Sepertinya dia tahu lebih banyak daripada yang aku duga.
Tapi sekali lagi hamba tekankan kepadamu.
Hamba tidak pernah mencari perhatian kepada siapa.
Raden Kian Santang memang memerlukan pertolongan hamba.
Dan hamba hanya sebatas mengobatinya.
Kau memang pandai bermain kata-kata.
Tapi ingat rahasia.
Aku berhasil membuka kedokmu.
Aku tidak akan segan-segan menyeretmu ke tiang gantungan.
Dan kau, Ratu Bodoh.
Aku semakin penasaran.
Kelakuan bodoh apa lagi yang akan kau lakukan?
Wahai Kentring Manik.
Benarkah dia Raka Saloka?
Wajahnya bukan wajah Raka Saloka.
Benarkah ini orangnya?
Yang wajahnya kau tukar jasadnya dengan putraku Saloka.
Kau panggil saja kalau kau tidak percaya.
Benar, Ayah. Itu Raka Saloka.
Kau kenal dengan mereka?
Mereka ayahku dan juga adikku.
Apakah perbuatan membangkitkan Raka Saloka?
Tidak direstui Batara yang Agung.
Kenapa sepertinya Raka Saloka tidak benar-benar hidup?
Kenapa putraku seperti mayat hidup?
Kalau dia ini putra.
Yang selama ini kau cari-cari.
Kenapa wajahmu tidak bahagia?
Kenapa dia kelihatan linglung, Nyai?
Dia seperti bukan putraku.
Dia ini putramu.
Kasian Raka Saloka.
Walaupun ia bisa dibangkitkan.
Tapi kalau keadaannya seperti ini.
Aku jadi tidak tega melihatnya.
Kalau keadaannya seperti ini.
Dia bisa mengikuti rencana yang sudah kita susun.
Kembalikan lagi dia.
Ke alam kubur.
Jangan sembarangan bicara, Prabu.
Dia putraku, bukan putramu.
Kenapa kalian bertengkar seperti ini?
Kalau orang mati yang baru dihidupkan.
Seperti ini.
Manusia dan menghisap tujuh saripati manusia. Kalau masalah itu gampang.
Aku akan mencarikan Saripati kehidupan.
Bukan seperti itu.
Kalau saripati yang kau hisap.
Kau tidak bisa memberikannya pada Saloka.
Itu untukmu sendiri.
Lalu bagaimana caranya, Nyai?
Itu sangat mudah.
Aku akan masuk ke dalam tubuh Saloka.
Dengan jurus Kamemanya.
Dan aku akan menghisap saripati manusia-manusia itu.
kau akan mencarikan saripati kehidupan